Bento tidak hanya terkenal di Jepang, tapi juga di seluruh dunia. Dalam bahasa Jepang, bento artinya
Makanan bekal berupa nasi dan lauk pauk yang dimasukkan ke dalam wadah praktis agar bisa.
Dibawa ke mana-mana. Tapi seiring berjalannya waktu, tampilan bento pun berkembang dengan
Memasukkan unsur artistik. Salah satunya adalah Kyaraben atau bento karakter, yaitu nasi serta
Lauk yang dibentuk layaknya sebuah karakter anime, manga, film, game, atau media lainnya. Nah, jadi sekarang
Saya sudah bersama dengan Kak Ika, ini yang memang sudah lama nih bikin bento box gitu ya. Bahkan sehari
Bisa lebih dari 100. Nah, jadi saya mau langsung belajar. Kita mau bikin apa hari ini? Kita mau buat nasi.

Makanan yang akan dikemas menjadi bento. Kali ini ada nasi.

Pertama-tama kita akan membuat bentuk kepala monyet.
Nasi yang masih hangat dicampur dengan kecap asin hingga rata.
Jika sudah, letakkan di atas plastik untuk dibentuk.
Padatkan hingga berbentuk oval, lalu letakkan di atas talenan.
Teknik ini disebut hand molding atau cetakan tangan.
Selanjutnya, ambil nasi putih dan letakkan di atas plastik.
Lalu bentuk jadi hati dengan cetakan seperti ini.
Tusuk sosis yang sudah digoreng dengan spaghetti.
Letakkan di samping kanan kiri sebagai telinga.
Biar semakin hidup, tambahkan potongan rumput laut membentuk mata.
Mulut, dan juga alis.
Kepala monyet sudah jadi.
Sekarang saya mau buat bentuk beruang nih.
Apa-apa di sini temenin Kak.
Semprotkan sedikit minyak ke cetakan.
Lalu padatkan dengan nasi putih.
Minyak tadi berfungsi supaya nasinya tidak lengket ke cetakan.
Lalu tambahkan potongan rumput laut.
Letakkan daun selada seperti ini, lalu mie goreng di atasnya.
Tambahkan lauk seperti perkedel, telur, sosis, abon, hingga sayuran rebus.
Dan jangan lupa nasi karakternya.

Yang menarik, bento juga cocok.
Cocok bagi yang lagi.
Bento yang kecil dengan banyak sekat, sehingga nasi dan lauk pauk pun disajikan dalam porsi yang tidak berlebihan.
Monkey. Terus kalau yang ini beruangnya lagi tidur.
Nah, gimana, lucu gak hasilnya?
Nah, ini ada keponakan saya Denis yang nemenin sekarang.
Jadi aku tadi udah bikin ini, dibantuin juga.
Terus sekarang kita mau makan.
Sebenarnya saya nggak tega sih ngelihat gambarnya yang lucu-lucu begini, tapi apa daya perutnya lapar nih.
Ngomongin makanan bekal, nggak melulu makanan berat.
Ada juga hidangan manis, salah satunya Korean Lunchbox Cake.
Viral di Korea dan diminati juga di Indonesia.
Selain punya tampilan yang menarik dengan rasa manis,
Cake penuh warna ini juga gampang untuk dibuat.
Siapkan cake sponge dan buttercream aneka warna yang sudah dimasukkan ke piping bag.
Oleskan krim isian dengan rasa beri di atas cake dan ratakan dengan spatula.
Tambahkan potongan stroberi segar.
Tumpuk dengan cake seperti ini.
Lalu oleskan lapisan buttercream hingga rata.
Nah, jadi ini harus jadinya seperti ini.
Kelihatannya emang gampang.
Tadi saya coba, tapi ternyata susah ya, Kak.
Nah, kalau misalnya sudah rapi begini, sudah mulus, ini harus didinginkan dulu.
Supaya nanti ketika letteringnya dan juga dihias gitu supaya lebih enak ya.
Karena akan lebih nempel. Lebih enak, lebih dingin soalnya.
Oke, kita simpan dulu ya.
Kalau sudah dingin, cake pun siap untuk dihias.
Tahap ini sangat penting karena tampilan yang menarik menjadi salah satu faktor.
Mengapa cake yang satu ini sangat digemari.
Bentuk hiasannya juga bisa disesuaikan dengan keinginan kita.
Nah, udah jadi kuenya semua nih.
Jadi aku juga mau kasih tahu buat pemirsa.
Sebenarnya apa sih perbedaan Korean lunchbox cake dengan kue lainnya?
Selain memang ukurannya kecil, jadi muat di sini cuma 10 cm diameternya.
Ini juga pemilihan.
Dari desainnya yang minimalis, warnanya juga warna pastel.
Jadi memang cocok banget buat di foto-foto untuk masuk feed Instagram nih.
Tuh, bagus ya.
Nah, kalau udah begini, tega gak mau makan?
Gak tega sih, tapi penasaran juga sama rasanya. Penasaran.
penasaran sama rasanya ya
Kita cobain aja langsung ya.
Nah, semoga bento karakter dan Korean lunchbox cake ini bisa jadi inspirasi makanan bekal.
Untuk anak maupun pasangan tersayang ya, di bulan penuh cinta.
Reza Helmi, Arif Yunan, Jakarta.